Kecil, hiduplah seorang petani bernama Edgar. Dia tinggal di sebuah rumah kecil dan memiliki sebidang kecil tanah. Edgar memiliki kerbau bernama Bounty. Itu adalah nama yang tidak umum, tetapi datang dengan alasan sendiri. Kau lihat,
Edgar adalah orang yang sangat miskin sebelum ia menemukan kerbaunya.
Bounty bekerja sangat keras untuk majikannya.
Menjadi satu-satunya kerbau, dia akan membajak seluruh ladang hari demi hari dan membantu Edgar dengan segala jenis pekerjaan.
Edgar mulai menanam segala macam biji bijian di ladangnya.
Edgar sangat dikagumi di lingkungan tempat tinggalnya.
Mengingat banyak yang dia terima.
Dia menemui kerbau kesayangannya, Bounty.
Bounty adalah kerbau istimewa.
Ia cerdas dan selalu penuh dengan semangat.
Edgar tahu bahwa Bounty adalah hewan berjiwa bebas.
Dia sering berkeliaran ketika tidak ada pekerjaan dan kembali ke rumah pada malam hari.
Seiring waktu berlalu, Edgar membeli seekor kerbau lagi.
Dia sangat mencintai Bounty, tapi dia juga menyadari bahwa beban kerjanya terlalu banyak dan harus dibagi.
Edgar tidak ingin melukai hewannya.
Suatu hari, saat membajak ladang, Bounty duduk di tengah jalan dan mulai bernapas berat.
Edgar membawa pulang kedua kerbaunya.
Malam itu, Edgar tidak bisa tidur sama sekali.
Dia tahu sudah waktunya membiarkan Bounty pergi.
Keesokan harinya, dia membawa Bounty ke hutan dan mengambil lonceng dari leher Bounty.
Bounty dengan senang hati menggoyangkan kepalanya.
Oh, Bounty, kau adalah kerbau yang baik.
Aku tidak akan pernah bisa membalasmu.
Kau tidak perlu bekerja lagi.
Kau bebas sekarang.
Aku akan selalu merindukanmu, temanku.
Pergilah mengembara dan menjelajahi hutan.
Jangan membuatku menangis sekarang.
Kau bisa pulang kapan saja kau mau.
Kau tahu jalannya.
Bounty sedih meninggalkan majikannya.
Tetapi dia juga bersemangat untuk melihat apa yang ada di.
Depan. Dia berjalan dengan riang menikmati angin segar.
Dia berkeliaran di hutan tanpa rasa takut.
Dia minum air dari sungai dan makan rumput di jalan.
Segera, matahari mulai terbenam dan hari mulai gelap.
Bounty mencari-cari tempat aman untuk beristirahat.
Dan dia menemukannya.
Gua itu tepat di dekat kolam.

Tempat ini sangat besar.
Ini juga cukup hangat.
Sempurna bagiku untuk tinggal.
Ya ampun, aku lelah atau apa?
Seluruh pengembaraan ini akan membuatku langsing seperti jerapah.
Bounty mulai tinggal di gua.
Dia minum air segar dari kolam.
Merumput di dekatnya.
Dan tidur dengan nyenyak di dalam gua.
Hari berlalu dan Bounty mulai mencintai hidupnya di hutan.
Tetapi sebagai kerbau peliharaan.
Bounty adalah hewan yang sederhana dan lugu.
Dia tidak sadar bahwa hutan itu adalah rumah bagi banyak hewan.
Dan tidak semuanya lugu seperti dirinya.
Sementara Bounty dengan gembira melanjutkan kehidupan barunya.
Ada hewan lain yang sedang mengawasi kerbau itu.
Setiap hari ketika Bounty meninggalkan guanya untuk berkeliaran.
Timmy akan berjinjit di belakangnya di mana-mana.
Bounty selalu begitu asik dalam kegiatan sehari-harinya.
Sampai dia tidak merasakan kehadiran Timmy di sekitarnya.
Kerbau ini cukup berani berkeliaran di sekitar hutan sendirian.
Ya, entah dia terlalu berani.
Atau terlalu bodoh.
Maksudku, apa dia tahu gua tempat tinggalnya?
Mari bersenang-senang.
Apa kau baru di sini?
Aku datang untuk merumput di sini setiap hari sekarang.
Aku tidak akan menyebut diriku baru.
Kau adalah hewan kecil yang lucu.
Seekor rubah yang memanggil kerbau kecil.
Kau beraninya kau mengejekku.
Akulah raja hutan.
Guamu itu adalah tempat tinggalku.
Semua hewan di sini tunduk kepadaku.
Kau benar, aku baru di sini.
Tapi itu tidak berarti aku bodoh untuk mempercayai semua yang kau katakan.
Aku tahu kau bukan raja hutan ini.
Bahkan aku yakin kau bahkan tidak tahu seberapa besar hutan ini.
Aku sarankan kau berhenti membuang-buang waktuku.
Timmy sedang merasa kesal di dalam.
Dia menggigil karena marah.
Dia bersumpah bahwa suatu hari dia akan membalas dendam atas penghinaannya.
Bounty menyadari bahwa ia harus lebih berhati-hati lagi sekarang.
Rubah licik itu tahu di mana aku tinggal.
Yang berarti dia mengawasiku.
Dan juga aku tidak memikirkan ini sebelumnya.
Tapi gua itu pasti milik hewan lain.
Apa yang akan kulakukan setelah pemilik dari gua itu kembali?
Aku harus lebih berhati hati di sini.
Malam itu, bulan bersinar terang di langit.
Ketika Bounty berbaring di dalam gua.
Dia mendengar sesuatu.
Dia mengintip melalui lubang kecil dan melihat bayangan aneh di luar.
Mula-mula dia berpikir bahwa rubah itu kembali merepotkan dia.
Tapi ketika sosok itu mendekat, Bounty menggigil ketakutan.
Itu adalah suara dari sang harimau.
Oh tidak, tentu saja gua ini milik harimau.
Apa yang akan kulakukan sekarang? Dia akan memakanku.
Saat harimau terus mendekat, Bounty tidak bisa berhenti menggigil.
Tunggu, tunggu, berpikir jernih, tenang.
Aha, aku bisa melihatnya, tapi dia tidak bisa melihatku.
Ini keberuntungan untukku.
Hahaha, ini dia kau datang.
Apa yang salah denganmu?
Dia akan mendengarkan kita.
Tapi lihat betapa lezatnya dia.
Bukankah aku memberitahumu yang tinggal di sini cukup besar untuk kita berdua makan?
Baiklah, kau benar.
Hahaha, malam makan kita sudah ada.
Hahaha, tentu saja.
Dan sekarang berganti harimau itu yang menggigil ketakutan.
Kenapa dia berhenti? Ini terlalu lama dan aku terlalu lapar.
Mengapa kita tidak pergi dan menyerangnya saja?
Dia tidak bisa melawan kita berdua.
Trik itu berhasil. Tanpa pemikiran lain, harimau melompat melintasi hutan.
Bounty merasa lega. Dia sekarang tahu pentingnya tetap tenang.
Dalam situasi tertentu.
Keesokan harinya, ketika Timmy berkeliaran di hutan, dia menabrak harimau.
Kau menakutiku.
Tak takut, tunggu. Aku menakutimu, tapi kau adalah harimau.
Ya, ya, aku tahu. Aku kucing besar di hutan.
Tapi kau bodoh jika kau berpikir tidak ada hewan yang lebih besar dan lebih menakutkan daripada aku di sini.
Aku bertemu dua hewan tadi malam. Mereka tinggal di guaku. Aku harus mencari sarang baru sekarang.
Tunggu, apa? Yang tinggal di gua lebih besar dan lebih menakutkan daripada kau?
Apa kau bercanda? Dia itu kerbau.
Dan apa maksudmu dua?
Hanya ada satu kerbau yang tinggal di sana.
Kau pikir aku bodoh untuk kabur dari seekor kerbau? Ada dua makhluk besar di sana.
Ya, aku tidak benar-benar tahu siapa atau apa mereka. Aku tidak masuk ke gua. Aku hanya mendengar suara mereka.
Mereka akan menyerangku. Aku lari sebelum mereka lakukan itu.
Kau harimau yang malang, dia mempermainkanmu. Tidak ada makhluk besar di sana, itu kerbau.
Aku mengawasinya sejak dia menginjakan kakinya di hutan ini.
Diam, rubah. Beraninya kau menghina aku. Kau pikir aku bodoh untuk mengira seekor kerbau sebagai hewan yang menakutkan?
Aku bisa membuktikannya padamu. Kau bukan mangsaku.
Dia adalah mangsamu. Ayo lakukan sesuatu. Aku akan ikut denganmu. Kita akan memasuki gua itu dan aku akan membantumu menangkap siapa pun di dalamnya.
Aku ingin memberi pelajaran dengan kerbau arogan itu. Tapi sebagai imbalannya untuk guamu, aku ingin kau berjanji bahwa kau tidak akan pernah menyerangku.
Hmm, apakah kau mengatakan yang sebenarnya?
Tapi tunggu, bagaimana jika kau lari, meninggalkanku di belakang?
Aku tahu. Mari kita mengikat tali di sekitar diri kita. Satu ujung ke perutmu dan lainnya untukku. Dengan begitu, kau bisa menarikku kembali jika aku mencoba lari. Setuju?
Harimau setuju. Mereka berdua mengikat tali di sekitar mereka dan mulai berjalan menuju gua. Rubah senang.
Dia telah menemukan cara untuk melakukan keduanya, mengajarkan Bounty pelajaran dan mendapatkan kepercayaan dari harimau.
Ketika mereka mendekati gua, Bounty melihat mereka datang. Begitu dia melihat rubah, dia mengerti apa yang sedang terjadi.
Hmm, dia pikir dia pintar.
Sekarang, biarkan aku menangani ini, oke? Masuki gua hanya ketika aku memintamu.
Kau rubah bodoh. Aku memintamu untuk membawakanku dua harimau dan kau hanya membawakan satu.
Kami belum makan apa pun sejak semalam dan sekarang kau ingin kami berdua berbagi satu harimau di antara kami.
Kau bekerja untuk mereka?
Tidak, tidak, tidak, itu tidak benar.
Kau tidak ada gunanya. Baiklah, bawa dia ke sini sekarang.
Harimau melompat untuk hidupnya. Dia sangat takut hingga dia tidak peduli pada Timmy yang terikat pada ujung tali yang lain.
Au, au, au, au, au, au. Ini sakit.
Hahaha, ini akan mengajarkan rubah itu. Aku telah belajar pelajaran yang sangat penting hari ini.
Andai aku tidak bisa membuat diriku tenang, aku tidak bisa lari dari mereka berdua.
Tidak peduli betapa sulitnya situasi, kita harus selalu tetap tenang.
Bounty benar, hanya karena dia tetap tenang dalam situasi yang sulit, dia bisa menyelamatkan dirinya sendiri.
Dan untuk rubah.
Au, au, au, au, au, tidak.
Dia pasti telah mendapat pelajaran juga.